Mama kan akan lakuin apa aja demi kamu, Adriana.
Kamu sayang banget sama aku.
Sekarang udah jadi surat cerai palsunya.
Dan Adriana akan tunjukin sama Boy.
Bahwa Adriana udah cerai sama Mas B.
Ah, Adriana seneng banget deh, Mama kasih, Mama kasih.
Adriana, sebenarnya mama nggak setuju, tau nggak?
Mama tahu sendiri kan, Adriana nikah sama Mas B. Untuk siapa?
Untuk Mama, untuk Dio. Bukan untuk Adriana, bukan Adriana cinta sama Mas B atau sayang, enggak sama sekali.
Dari dulu, Ma, dari dulu sampai detik

Yang suka bajak handphone gua.
Biar lo punya pacar 10 juga.
Ini cewek bener-bener udah jatuh cinta gila-gilaan kalau kayak gini sama si Boy.
Pasti Reva gak bakal salah paham lagi sama gue.
Makasih, Mama.
Neng pamit ke sekolah dulu ya.
Eh, mau ngapain kamu ke sekolah?
Ya mau sekolah atuh, Abah.
Sama Abah aja yang.
Abah, aku udah kayak anak kecil lagi dong.
Eh, biarin, pokoknya Abah yang nganterin kamu.
Abah yang jemput sekolah.
Biar Neng nanti pun udah nikah.
Neng tetep orok kesayangan Abah.
Terserah, kesian menantu.
Beli satu dapat satu.
Gimana?
sama abah aja deh
Sebelum Boy berangkat sekolah.
Boy pengen nanya sesuatu sama mama dan papa.
Gue cuma pengen tahu aja.
Mama sama papa suka nggak kalau Boy bohong?
Ya enggak lah.
Boy, mama sama papa kamu ini menjunjung tinggi kejujuran tahu.
Menangis karena kejujuran.
Itu lebih baik daripada seneng tapi bohong.
Ada pertanyaan lagi nih.
Siapa yang udah ngebajak handphone Boy?
Mama sama papa pada ke mana sih?
Main pergi aja belum jawab pertanyaan Boy.
Oh, Papa di sini?
Oh, mama juga, aduh.
Gak ngeliat ya?
Ya udah papa ngaku.
Papa mau ngaku walaupun salah.
Papa yang ngirim pesan di WA.
Dari HP kamu ke Reva.
Tapi itu karena papa mau bikin Reva seneng.
Dan mau bikin kalian tuh jadian.
Makasih, Pak, ya udah jujur.
Tapi ada satu WA lagi.
Nah, itu siapa?
Kalau itu Papa nggak tahu.
Papa nggak pernah kirim kata-kata seperti itu.
Beneran, Papa nggak pernah kirim.
Udahlah, Ma.
Gak ada tempat lagi untuk bersembunyi.
Mama tuh lagi makan.
Kan mama orangnya jujur.
Mama tuh orangnya tuh jujur tahu.
Jadi maksudnya Mama tahu siapa yang ngirim WA dari HP Boy setelah Papa?
Ya jelas mama tahu.
Oh, jadi bener mama toh.
Jangan terus terusan kayak gitu nuduh.
Nama papa aja sendiri ngebajak handphonenya Boy kan?
Sebenarnya sih nggak masalah.
Cuman kasihan Revanya.
Pertama dia nerima WA dibilang sayang.
Tapi pas WA keduanya bilangnya salah kirim.
Mama udah bingung gimana caranya supaya kamu tuh gak pacaran sama Reva.
Itu sih bukan pinter tapi licik.
Hayo ngaku nih, siapa yang duluan ngebajak handphonenya si Boy?
Papa kan berarti papa tuh lebih licik dari mama tahu.
Tapi mama tuh curang.
Maaf, Pa, maaf ya.
Debatnya ditunda dulu, soalnya Boy mau berangkat sekolah.
Waalaikumsalam. Kamu belajar yang rajin ya.
Ngomong apa tadi? Debat.
Silahkan lanjut ya.
Bukan tuh licin.
Apa sih? Kan mama udah bilang.
Eh, kamu tuh. Nggak bisa. Mama lihat Katanya.
Enggak, Mama lihat sendiri.
Papa tuh ngebajak handphonenya si Boy.
Ya udah pokoknya papa yang salah, tau gak?
Mama gak mau tahu.
Surat palsu cerai Adriana dengan Mas B udah jadi.
Makasih banyak ya, Ma.
Mama kan akan lakuin apa aja demi kamu, Adriana.
Kan kamu sayang banget sama aku.
Iya, Ma. Makasih.
Sekarang udah jadi surat cerai palsunya.
Dan Adriana akan tunjukin sama Boy.
bahwa adriana udah cerai
Sama Mas B.
Ah, Adriana seneng banget deh, Mama makasih.
Adriana, sebenarnya mama nggak setuju tau nggak? Kamu.
Ngapain sih kamu kepikiran balik lagi sama Boy?
Mama tahu sendiri kan?
Untuk siapa? Untuk Mama, untuk Dio.
Bukan untuk Adriana.
Bukan Adriana cinta sama Mas B.
Atau sayang, enggak sama sekali.
Dari dulu, Ma, dari dulu sampai.

Ini.